Kita mengusung orang-orang yang mempunyai rekam jejak yang tidak baik, apalagi mantan napi korupsi.
Saya pikir ini sudah saatnya kita merubah agar hal yang sama tidak terjadi lagi di masa yang akan depan.
Khususnya hal-hal mengenai.
Jual beli jabatan ini.
Akhirnya kan merusak.
Semua sistem pemerintah.
M. Tamzil yang menjadi tersangka kasus dugaan suap jual beli jabatan di Kabupaten Kudus terancam hukuman mati.
Hal ini disebabkan status Tamzil sebagai residivis kasus korupsi.
Namun KPK mengaku akan mempelajari peran Tamzil sebelum menjatuhi tuntutan tersebut karena belum pernah dilakukan oleh KPK.
Dana itu tidak ada.
Kalau lebih dari satu kali.
Salah satunya.
Itu berulang kali.
Jadi bisa jadi kita terapkan, tapi belum sampai saat ini belum kita pastikan.
Kalaupun ada mungkin ini yang pertama, tapi belum kita putuskan.
Jadi kira-kira keputusannya.
Ya, nanti setelah mungkin agak ini dulu ya.
Nanti mereka penyidikannya selesai dulu.
Terus kita pelajarin dulu apa aja nanti yang memberatkan.
Nanti baru nanti masuk ke tuntutan.
Ya, jaksa nanti pertimbangannya apa, baru nanti pimpinan memutuskan.
Tahapannya seperti itu.
Enggak dalam 1-2 hari ini, tidak.
Paling cepat mungkin ya bangsa 2, 3 minggu setelah penyidikan selesai.
Bupati Kudus Muhammad Tamzil resmi ditetapkan KPK sebagai tersangka dugaan penerimaan hadiah terkait pengisian jabatan di Kabupaten Kudus pada Sabtu kemarin.
Selain Tamzil, KPK juga menetapkan dua orang lain sebagai tersangka.
KPK resmi menetapkan Bupati Kudus Muhammad Tamzil sebagai tersangka dugaan penerimaan hadiah terkait pengisian jabatan di Kabupaten Kudus pada Sabtu.
Selain Tamzil, KPK juga menetapkan dua orang lain, yakni staf khusus Bupati Kudus, Agus Suranto,
Dan PLT Sekretaris Dinas Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Kudus, Ahmad Sofyan.
Ketiganya ditetapkan sebagai tersangka setelah tangkap tangan KPK di sejumlah kawasan kantor Bupati Kudus.
Dengan barang bukti senilai 170 juta rupiah dari jumlah permintaan 250 juta rupiah.
Uang ini diberikan Ahmad Sofyan sesuai permintaan Bupati Tamzil untuk kelancaran karir Ahmad Sofyan.
Sebagai Sekretaris Dinas Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Kudus.
KPK menetapkan tiga tersangka sejalan dengan peningkatan status penanganan perkara.
Ke penyidikan, yaitu yang pertama sebagai penerima adalah MTZ, yaitu Bupati Kudus, kemudian ATO.
Staf khusus Bupati.
Lalu sebagai penerima adalah ASN. ASN yaitu yang masih PLT sampai sekarang ini, yaitu Sekretaris Dinas DPP KAD Kabupaten Kudus.
Guna kepentingan penyidikan, KPK resmi menahan ketiga tersangka pada Sabtu sore.
Saat dicecar pertanyaan oleh awak media, Tamzil membantah pernah meminta dan menerima aliran dana.
Dari PLT Sekretaris Dinas Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Kudus, Ahmad Sofyan.
Saya mengikuti proses hukum yang ada. Tapi itu benar minta 250 juta itu. Prosedur.

Saya yang jelas dana itu tidak ada di saya.
Tapi Bapak minta apa untuk mobil itu, Pak? Ya.
Itu staf khusus saya.
Atas perintah Bapak itu, Pak?
Saya nggak perintah.
Oh, nggak berizin.
Pagi udah dua kali.
Ya mungkin begitulah kira-kira.
Pak, udah dua kali terkena kasus korupsi gimana, Pak?
Kalau yang pertama itu kan saya juga.
Tidak ada kerugian negara pada waktu itu.
Karena saya hanya salah prosedur.
Prosedur aja. Kalau yang ini, Pak?
Kalau kali ini saya juga nggak pegang uangnya.
Kira-kira apa upaya hukum yang akan dilakukan, Pak?
Ya, saya ngikuti proses hukum dan ada bantuan hukum nanti.
Dari apa namanya pengacara.
Pak, ini kan dia terancam hukuman maksimal ya.
Karena udah dua kali.
Ya, saya kira saya mengikuti prosedur aja.
Selain Tamzil, dua tersangka lainnya
Ahmad Sofian dan staf khusus Bupati Kudus Agus Suranto juga turut ditahan.
Ketiganya ditahan selama 20 hari ke depan guna kepentingan penyidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, malam ini kita mencoba untuk mendiskusikan terkait topik yang kita highlight.
Yaitu tentang bagaimana kemudian apakah para ex koruptor begitu ini bisa dituntut hukuman mati.
Karena memang sudah menjadi residivis.
Terus mengulangi perbuatannya dengan kasus yang sama begitu.
Nah, untuk mengelaborasi tentang hal ini kita sudah kedatangan dua orang narasumber.
Mas Tama S. Langkun.
Terima kasih, Mas Tama.
ya terima kasih
Sudah hadir malam ini.
Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan.
monitoring peradilan icw
Dan juga Pak Abdul Fikar Hajar.
Akademisi Hukum Pidana Universitas Trisakti.
Terima kasih Pak Fikar sudah hadir malam ini.
Ya, selamat malam.
Oke, saya sebelum ke Mas Tama.
Udah siap kayaknya sama amunisinya.
Saya ke Pak Fikar dulu nih.
Apa ya pertimbangan hukuman mati bagi ex koruptor atau bagi koruptor begitu?
Pak Fikar, kan sering banget kita dengar ya.
Maksudnya saat kasus kasus ini bergulir atau muncul ke permukaan publik.
Tapi kemudian pada akhirnya tetap bisa menghirup udara segar begitu.
Dan bahkan mengulangi perbuatannya.
Dari perspektif Pak Fikar dulu ini bagaimana sebenarnya?
Kan sebenarnya gini.
Apa tujuan penghukuman itu selain rehabilitatif juga.
Maksudnya perbaikan dari orang yang dihukum.
Pembinaan lah kalau istilah LP-nya itu.
Tapi juga sebenarnya pembalasan.
Tapi juga sebenarnya juga hukuman terhadap perbuatannya kan begitu.
Dari sisi si pelaku gitu ya, sebenarnya hukuman itu harus dilihat sebagai mestinya.
Walaupun saya juga ada beberapa teman yang keberatan.
Penghukuman itu sebagai alat penjeraan.
Mestinya melihatnya seperti itu.
Tapi nampaknya enggak gitu ya.
Mungkin karena di tengah sistem ya koruptif juga.
Orang akhirnya tidak memandang itu.
Tidak lagi memperhatikan bahwa dia adalah pernah menjadi tahan narapidana politik.
Tidak lagi melihat itu.
Nah, karena itu kemudian dia melakukan.
Padahal pembuat undang-undang sudah mengatur. Ya.
Ada korupsi korupsi yang memang korupsi itu memang sudah sangat membahayakan perekonomian rakyat dan sebagainya.
Tapi itu kerap juga terus dilakukan.
Karena itu ada masuk ke dalam pasal itu adalah ada tiga.
Kalau nggak salah ada tiga kategori yang bisa dihukum mati.
Yang pertama soal korupsi pada bencana alam.
Terus korupsi pada krisis.
dan yang terakhir adalah
Dan yang terakhir adalah pengulangan.
Narapidana korupsi yang kembali mengulangi atau residivis.
Oke, berarti masuk dong ya?
Ini saya jadi ingat yang apa.
Yang bencana alam kemarin itu.
Yang pipa, yang PAM juga kan. Itu.
Perdebatannya kan itu juga. Ya.
Korupsi di bencana alam.
Tapi nggak tahu gimana akhirnya itu putusannya.
Belum tahu kita.
Nah, tapi ini sudah jelas gitu.
Koruptor masuk lagi.
Melakukan lagi gitu.
Melakukan lagi korupsi.
Dulu pernah ada yang Bank Duta itu.
Dua kali itu kalau nggak salah.
Tapi lolos juga ya.
Apa undang-undang KPK, undang-undang korupsinya belum 1199 ya?
Adalah itu.
Akhirnya tapi nggak kena juga gitu.
tapi sekarang setelah tiga ribu satu ratus sembilan puluh sembilan
Saya kira ini harus ada ketegasan gitu.
Harus ada ketegasan.
Menerapkan hukuman agar punya efek jerah.
Berarti daya cegah dari hukum atau konsekuensi hukumnya ini lemah begitu ya?
Ternyata itu tidak menimbulkan efek kan gitu.
Tadi itu tadi salah satu sebabnya kalau menurut saya ya.
Sistem politik, sistem pemerintahan yang masih koruptif.
Jadi memang perbaikannya harus menyeluruh. juga
Pak Fikar.
Saya ke Mas Tama kalau gitu.
Jadi ini kayaknya bukan lagi soal integritas seorang pemimpin kepala daerah ya.
Ternyata kemudian ya ada hal hal lain yang membuat selain daya cegah praktik hukuman yang diterapkan.
Apalagi sih sebenarnya Mas Tama yang membuat ini menjadi bisa terulang kembali begitu dengan kasus yang sama?
Saya mencoba untuk menggarisbawahi apa yang disampaikan dalam sejumlah pemberitaan.
Pada prinsipnya KPK berharap sebetulnya hukumannya maksimal.
Nah, dalam konteks maksimal ini kan tadi misalnya bicara soal hukuman mati yang diatur kalau bicara soal korupsi yang berhubungan sama kerugian keuangan negara.
Kalau di luar kerugian keuangan negara, kasusnya kemudian dia hanya kasus suap menyuap, tentu saja tidak bisa dihukum mati.
Tapi kalau korupsinya kerugian negara, dia bisa dihukum mati.
Nah, kembali ke soal substansinya, kalau dalam bayangan saya melihat ini kan sebenarnya.
Upaya penegakan hukum tidak menimbulkan efek jerah.
Kita buat misalnya agregasi, kita hitung.
Kita menghitung 2004 sampai dengan 2018 akhir, ya, sebelum 2019, itu ada sekitar 104 kepala daerah yang KPK proses.
Di berbagai macam level. Ada yang sudah vonis, ada yang sudah masih dituntut begitu.
Nah, apa yang bisa kita lihat, rata-rata hukuman hanya 5 tahun.
Jadi bisa dibayangkan banyak yang ditangkap-tangkap tapi secara sanksi pidana tidak menjerakan.
Jadi statusnya apa tuh? Sedang
Atau ringan? Menurut bayangan kita itu nggak bisa dibilang berat karena hanya 5 tahun.
Kita ada pidana minimal 4 tahun misalnya dalam pasal.
Maksimal bisa seumur hidup atau bisa 20 tahun.
Nah, ini yang kita lihat dari sisi pemidanaannya, ini yang nggak maksimal.
Yang kedua, keseragaman KPK untuk menerapkan aturan-aturan yang memang itu akan menjadi pemberat.
Misalnya penggunaan undang-undang tindak pidana pencucian uang.
Ini kan nggak seragam.
Ada yang dipakai, ada yang enggak.
Tidak pernah ada penjelasan yang spesifik dari KPK, kenapa ini pakai, kenapa ini enggak.
Padahal kalau bicara soal motif, bicara soal apa namanya undang-undang, itu semua berhubungan sama finansial.
Berhubungan sama soal keuangan, ngambil harta dan segala macam.
Nah, itu yang kedua.
Yang ketiga, saya melihat dalam konteks sampai ada kepala daerah.
Kena lagi dalam perkara korupsi, berarti dia kan masih bisa ikut pemilihan.
Di KUHP sorry, itu sudah mengatur puluhan tahun yang lalu ada yang namanya pencabutan hak politik.
Dari 104 perkara yang KPK tangani berhubungan sama kepala daerah, hanya 32 yang dituntut cabut hak politik.
Yang dikabulkan hanya 26.
Padahal kalau dalam bayangan saya jelas-jelas lewat seleksi pejabat publik.
Maka seharusnya KPK itu sudah buat yang namanya standar.
Udah, cabut hak politiknya.
Jadi nggak ada lagi ruang buat publik milih orang-orang yang memang masalah secara integritas.
Oke, oke. Kita coba lihat nih, Mas Tama dan Pak Fikar.
Ini ada kita punya grafis yang memang mencatat bagaimana kemudian vonis dan juga tuntutan terhadap beberapa ini ya.
Ini kalau ini memang.
Mungkin ada slide yang terkait dengan vonis berdasarkan kategori.
Ini, nah ini dia.
Ini mungkin relate dengan apa yang Mas Tama tadi bilang bahwa ada terkait vonis yang ternyata kalau dilihat dari angka vonis berat itu ternyata cuma hanya 5 orang begitu berdasarkan kategori.
Juga ada 11 orang, sementara tuntutannya ini tuntutan ringan ini ada 16 orang, 58 orang.
Ini apa yang bisa Mas Tama jelaskan dari hal ini?
Poinnya ini yang tadi saya katakan.
Ada 104 kepala daerah.
KPK menuntut hanya 11 orang yang di atas 10 tahun.
Selebihnya itu di bawah 10 tahun.
Artinya kalau tuntutan saja sudah di bawah 10 tahun, mana mungkin atau jarang sekali, mungkin, tapi jarang sekali hakim memberikan sanksi yang lebih berat.
Kalau bicara soal apa namanya efek jerah, dalam bayangan saya sepertinya nggak terjadi.
Nggak ada ketakutan yang luar biasa begitu ada orang yang jelas-jelas dihukum karena perkara tindak pidana korupsi.
Nah, kita belum bicara tadi pencabutan hak politik.
Kita belum bicara penerapan pencucian uang.
Jadi kalau dalam bayangan saya, hukuman mati itu boleh jadi dianggap sebagai shortcut ya.
Oh udahlah, langsung dimati-matiin aja.
Kalau saya berpandangan.
Bukan dalam konteks setuju atau tidak.
Tapi kalau saya melihat perlu ada pemulihan dulu.
Dalam arti begini.
Dia sudah jelas-jelas ngambil uang negara sampai ratusan miliar, triliunan rupiah.
Kok tiba-tiba dimatiin begitu aja?
Tugas dia itu adalah apa?
dibiskinkan dulu begitu
Ambil dulu semua yang bisa negara ambil menggunakan perangkat undang-undang.
Setelah itu terserah mau diapain dalam bayangan saya.
Sehingga negara itu nggak rugi dua kali.
Dia harus betul-betul diambil.
Orang juga ngelihat, wah sanksinya udahlah.
Korupsi itu udah mengerikan lah, Bos.
Jangan lagi korupsi kan.
Itu yang nggak terjadi dalam bayangan saya.
Kalau dalam persidangan itu kan meyakinkan hakim untuk menjatuhi hukuman mati begitu terhadap seseorang kan memang tidak gampang begitu ya.
Artinya memang KPK juga tidak punya wewenang begitu untuk melakukan itu.
Tapi dijawabnya nanti, Pak.
Kita akan break dulu.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.
Baik, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Kita sebelum nanti mengelaborasi lebih lanjut.
Kita ingin melihat dulu grafis yang ini.
Kategorisasi ini dari jabatan pimpinan daerah yang memang mempunyai presentasi yang cukup banyak ada di posisi bupati.
Ini bupati ada 62 orang dan wakil wali kota ada 21 orang.
Wakil bupati 3 orang, dan gubernur 15 orang.
Ini data tahun berapa, Mas Tama?
Sampai dengan 2018 akhir.
Di bulan Desember.
Jadi yang rekap dari per Januari sampai dengan bulan Juli sekarang belum kita masukkan.
Tapi paling tidak gambarannya ya mirip-mirip lah kondisinya.
Tapi kalau kita korelasikan dengan jabatan pimpinan kepala daerah begini kan memang ada aspek aspek politis juga ya.
Yang kemudian membuat ada perilaku perilaku korup begitu yang diperankan oleh pimpinan daerah ini.
Sebenarnya kalau kita hubungkan dengan aspek politik itu, apa sih sebenarnya yang membuat perilaku ini masih terus dilakukan?
Apa memang soal ongkos politik yang sampai sekarang ini masih mahal atau bagaimana?
Itu adalah pembicaraan selanjutnya.
Kita udah bicara soal bagaimana sistem pemidanaan yang tidak menjerakan.
Next stepnya adalah apa sih sebetulnya yang menjadi penyebab? Kalau yang kita lihat kan tadi biaya politik yang sangat tinggi.
Kandidasi buying dan lain sebagainya.
Kita pernah hitung hitung misalnya apa saja biaya yang perlu dikeluarkan.
Pada saat dia menjadi calon saja, dia sudah harus beli uang buat beli perahunya.
Jadi dia uang perahunya itu dia harus sudah siapkan.
Artinya kan ini akan sangat besar sekali.
Ketika dia jadi, pilihannya kan cuma dua.
Dia harus korupsi sendiri atau dia mengembalikan kesempatan kepada orang orang yang memberikan dia modal.
Nah, itu yang dalam bayangan saya.
Akan terus terjadi korupsi kepala daerah kalau sistem politiknya itu tidak diperbaiki.
Biaya politik jadi ditekan.
Jadi dia memang sisi gelapnya politik itu adalah korupsi itu.
Karena dia sisi gelap, kemudian dia butuh biaya politik, mengambil uang dengan cara cara yang tidak benar, korupsi terjadi.
Oke, partai politik punya peran yang besar dong.
Jadi dalam bayangan saya ketika tadi mendengar cuplikan wawancara di CNN.
Yang mengatakan bahwa jangan lagi lah masyarakat milih koruptor.
Dalam bayangan saya tidak bisa sesederhana itu.
Pimpinan KPK tidak bisa menghimbau itu.
Dia harus lakukan tugas dia dulu nih. Tugasnya apa?
Cabut hak politiknya.
Baru kita bicara bagaimana peran partai politik itu memangkas biaya-biaya politik.
Kayak misalnya, kenapa sih calon calon itu masih harus membayar misalnya tim kampanyenya?
Padahal jelas jelas kalau mesin politiknya bekerja, maka tidak perlu cost besar yang dia keluarkan.
Tidak ada Mesin.
Balas budi begitu ya.
Termasuk pemerintah misalnya.
Bagaimana caranya membuat regulasi-regulasi yang membuat sempit uang uang politik itu betul betul diterima leluasa oleh para calon kepala daerah.
Pak Fikar, gimana? Bagaimana kemudian ini bisa disikapi secara hukum?
Apakah memang kelemahan itu tidak menyasar secara luas?
Atau memang ada keterbatasan keterbatasan begitu?
Atau formula formula hukum terhadap oknum tertentu atau pihak tertentu bagaimana?
Ketentuan hukum mengenai hukuman mati memang sebenarnya mengaitnya pada kerugian negara.
Kerugian negara yang akibat penyalahgunaan jabatan atau perbuatan melawan hukum gitu ya.
Tapi sebenarnya ada hukuman yang agak universal itu sebenarnya itu tadi.
Narapidana yang mengulangi perbuatannya.
Sebenarnya itu bisa berlaku pada semua perkara.
Walaupun di KUHP sudah ada.
Hitungannya penambahannya sepertiga sebenarnya.
Ya kalau di situ kan hukuman mati gitu ya.
Di korupsi itu hukuman mati khusus untuk uang negara.
Tapi kalau suap apa segala macam itu bisa residivis itu kalau mengacu kepada KUHP itu sepertiga penambahannya.
Sepertiga dari hukuman maksimalnya atau hukuman yang dijatuhkannya. Gitu.
Nah, kenapa ini tidak membuat jera?
Saya kira harus ada gini.
Balik ke himbauan KPK yang jangan memilih pemimpin yang bekas koruptor.
Tapi kan sistem politiknya membolehkan kalau sudah karena ini jabatan elektif gitu.
Kemudian diserahkan kepada masyarakat untuk memilih kan gitu.
Saya kira ini juga seharusnya bisa menjadi pemikiran teman-teman di apakah di DPR atau di pemerintahan.
Mereformulasi orientasi penindakan korupsi.
Maksud saya mestinya lebih pada aset recovery umpamanya.
Lebih pada pengembalian kerugiannya.
Tidak hanya pada tindak pidana korupsi.
Tapi tindak pidana ekonomi lain mestinya lebih banyak mengambil hasil korupsinya gitu.
Ketimbang menghukum orangnya.
Menghukum orangnya oke gitu ya.
Tapi pendekatan itu gitu ya.
Dasar pikirannya kan balas dendam sebenarnya.
Menghukum orang. Oke.
Tapi ternyata tidak menimbulkan efek jerah.
Nah, tapi kalau disita uangnya atau dalam bahasa lain mungkin dimiskinkan gitu ya.
Mungkin ini akan melahirkan efek jerah.
Nah, karena itu menjadi sangat penting.
Selalu mengaitkan tindak pidana.
Pidana korupsi itu dengan itu tadi yang Tama bilang.
Nah, itu akan bisa membantu itu.
Karena ada pasal di dalam TPPU itu.
Negara bisa mengambil uang kerugian yang negara itu.
Tanpa harus ada dulu dibuktikan predikat crime-nya.
Jadi lebih luas gitu.
Lebih ini, lebih luas gitu.
Dari kasus yang sudah ada sekarang ini.
Beberapa birokrat begitu sudah ada catatan catatan tertentu begitu tentang penerapan aspek hukum ini.
Kalau bisa dicontohkan dari kasus kasus siapa ya?
Kalau tadi mau contoh-contoh kasus kan sederhana misalnya.
Dalam perkara yang ditangani oleh KPK misalnya.
Kan ada mirip misalnya perkara-perkara yang berhubungan Nazarudin atau Setya Novanto.
Kan sebetulnya sama-sama orang partai politik.
Sama-sama korupsi soal pengadaan barang dan jasa.
Tapi yang satu itu betul-betul di drill habis oleh KPK dengan tindak pidana pencucian uang.
Sehingga Nazaruddin itu harus mengeluarkan uang sekurangnya 500 miliar.
Berdasarkan putusan pengadilan.
Tentu ini menjadi pendapatan yang baik buat negara.
Yang diambil dari kejahatan tadi.
Tapi perkara Setia Novanto tidak menggunakan tindak pidana pencucian uang.
Ini yang jadi pertanyaan.
Kalau menggunakan prinsip dalam pencucian uang.
Apa yang Pak Novanto lakukan itu ada indikasi namanya layering.
Uangnya dipindahkan ke beberapa negara.
Sehingga uang tersebut bisa dieksekusi dan dinikmati oleh dia secara tidak langsung.
Ini kan namanya pencucian uang.
Mengaburkan asal usul kejahatan.
Nah, ini yang dalam bayangan saya harusnya KPK pakai juga.
Nah, ini yang menurut saya tidak seragam.
Di kasus kasus kepala daerah pun juga demikian.
Ada yang betul-betul dihajar dalam tanda kutip.
Dicabut hak politiknya.
Dipakaikan pencucian uangnya.
Tetapi ketika yang lainnya nggak dipakai.
Ini yang menurut saya harus menjadi kritik buat KPK dari sisi penindakan.
Oke, jadi memang masih ada ini ya.
Masih ada PR yang.
PR yang memang juga harus dituntaskan.
Bagaimana kemudian penerapannya ini.
Sebenarnya formulanya sudah ada ya.
Tapi kemudian ini tidak menyasar ke seluruh pihak-pihak yang seharusnya ditindak begitu.
Pak Fikar, formula yang paling ini apa sih?
Yang paling mungkin begitu.
Kalau kemudian perilaku perilaku koruptif atau yang berulang seperti ini tidak bisa terjadi lagi.
Apa sebenarnya yang
Selain juga revisi tadi ya.
Apa yang paling mungkin begitu?
Ya, secara hukum itu ya.
Yang pertama, residivis itu memang pemberatan.
Atau bahkan hukuman mati.
Kan sebenarnya bisa gitu.
Kemudian kalau menurut saya itu tadi.
Mestinya kan ada.
Sebenarnya kita sedang membuat itu loh.
Jadi pengambil alihan aset ilegal pada seseorang tanpa ada kasusnya.
Tanpa ada kadusnya dia bisa menyita.
Kemudian baru dimajukan ke pengadilan.
Baru pengadilan mengadili.
Artinya dari mana uang ini?
Itu mestinya seperti itu.
itu mestinya seperti itu
Kalau lihat ininya ada matematikanya gitu.
Artinya kenapa orang bisa berkali-kali atau bahkan bisa.
Bisa terus menerus melakukan.
Bahkan ini yang kasus Tamzil ini dalam satu tahun pemerintahan ya.
Baru satu tahun sudah melakukan.
Ya artinya dia menghitung sebenarnya.
Berapa yang didapat, berapa yang ini.
Berapa dihukum dia harus keluar uang.
Sekian tahun dia keluar, uangnya tinggal berapa.
Itu sudah ada hitungannya gitu.
Nah, karena itu tadi.
Saya kira satu-satunya jalan adalah menyita seluruh hasil korupsi itu.
Bahkan harta yang tidak bisa dipertanggungjawabkan oleh pejabat publik itu.
Diambil negara gitu.
Yang kemudian bisa dipertanggungjawabkan di pengadilan gitu.
Artinya kita minta di pengesahan bahwa itu memang milik negara.
Dengan kata lain itu tadi.
Paling mungkin dilakukan.
Dilakukan selain juga sistem apa namanya reformulasi undang-undang tadi ya, yang juga.
Ini memang masih panjang juga PR-nya.
Untuk DPR dan pemerintah.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Ya.

Dalam diskusi kita malam ini.
Ya, kalau sudah begini kan memang sebenarnya seperti Mas Tama bilang tadi.
Layer-layernya ini memang masih ada PR yang harus diselesaikan di setiap layernya.
Khususnya di KP.
Tidak hanya di KPK saja.
Tapi juga ada trigger mechanism begitu.
Apa sih sebenarnya yang ingin diformulasikan agar memang.
Ya, semua orang itu harus terlibat begitu.
Tidak hanya KPK saja begitu.
Iya, dalam bayangan saya begini.
Kalau kita melihat rumusan dalam undang undang KPK.
Dalam konsep pemberantasan korupsi di ratifikasi UNCIC.
Itu ada semua faktor yang perlu hidup.
Jadi nggak hanya bicara soal KPK menangkap orang, menghukum.
Pada titik itu kita sudah berikan apresiasi buat KPK.
Yang selama ini nggak pernah dibongkar, dia bongkar.
Tapi apakah itu sudah selesai?
Dia butuh lagi.
Dukungan-dukungan dari pihak lain.
Tugas KPK itu ada 5.
Menindak, mencegah, monitoring, koordinasi, supervisi.
Apakah di tugas-tugas ini.
Ada pihak-pihak yang harusnya bertanggung jawab.
Dia ikut membantu.
Bagaimana sih memonitoring di kepala daerah?
Ini kan udah pernah KPK tangkap nih.
Di tempat yang sama.
Terus kok sistem monitornya nggak jalan?
Sampai dia harus korup lagi.
Nah, ini kan berarti butuh ada evaluasi.
Dari berbagai macam.
Sektor sektor pemberantasan korupsi.
Yang lainnya bahkan kalau kita mau ekstrim.
Kita juga bisa kritik kepada lapas.
Lapas kan selama ini nggak mau dianggap sebagai tempat balas dendam.
Di tempat penjara.
Dia bisa kembali lagi kepada masyarakat.
Dan dia tidak melakukan perbuatannya.
Tapi apa yang terjadi?
Kembali ke publik.
Dia korupsi lagi.
Bahkan di lapas juga ada yang.
Persis sekali.
Yang dalam lapas korupsi pun juga ada.
Dalam perkara kasusnya apa namanya?
Orang yang sudah dihukum.
Dia masih juga memberikan kepada pihak pihak di dalam lapas.
Nah, ini yang dalam bayangan saya perlu ada evaluasi.
Jadi memang tanggung jawabnya tidak hanya pada KPK.
Tentu pada siapa?
Dalam konteks sistem ini harus melibatkan pemerintah.
Kalau kemudian mau berantas korupsi.
Tapi hanya KPK yang bekerja.
Karena kalau bicara soal pencegahan.
Misalnya pencegahan korupsi di kepala daerah.
Tentu harus ada komitmen dari kepala daerahnya.
Dan komitmen dari pemerintah.
Kalau dia tidak mau kerja.
Nggak mau jalanin sistem yang sudah dibuat.
Akan korupsi lagi.
Nah, artinya apa?
Ini juga kritik buat Bapak Presiden.
Bicara soal desain nawacitanya.
Ini soal korupsi kepala daerah ini.
Seperti apa intervensi pemerintah untuk mencegah itu?
Sehingga perspektif kita.
Itu semua bisa kita kumpulkan.
Agar korupsi yang berhubungan.
Dengan kepala daerah ini bisa dikurangi.
Kalau begini caranya.
Seolah olah kita sudah lagi tidak bisa lagi percaya.
Sama kepala daerah.
Mau yang mana nih?
satu ratus empat kepala daerah sudah diproses
Terus kepala daerah yang seperti apa?
Yang bisa kita andalkan.
Walaupun kemudian ini akan.
Beririsan dengan kepentingan kepentingan politik.
Yang saya katakan tadi.
Memang tidak akan bisa dilepaskan.
Ketika berhubungan sama kepala daerah.
Tapi paling tidak.
Dia harus

Benerin dulu dong.
Tentu yang memproses kepala daerah.
Tidak hanya KPK.
Tapi kepolisian, kejaksaan juga ikut terlibat.
Jadi KPK punya partner di penindakan.
KPK juga harus punya partner.
Harus punya partner.
Sekaligus sebagai orang orang politik.
Yang harus bertanggung jawab.
Kalau ada korupsi politik.
Nah, ini menurut saya.
Kalau kemudian salah satu.
Saja tidak terisi.
Seberapa banyaknya pun.
KPK menangkap orang.
Tidak akan memberikan.
Jawaban yang signifikan.
Untuk meredam korupsi di keuangan daerah.
Itu desain yang cukup strategis.
Mas Tama begitu.
Kalau dari Pak Fikar.
Formula hukum yang.
Yang mungkin juga tidak.
KPK itu kan sebenarnya.
Yang terlihat kan?
Punya tugas di pemberantasan.
Korupsi tidak berjalan. Gitu.
KPK itu memang.
Kalau lihat undang.
Meskipun di dalamnya.
Ada banyak fungsi.
Tapi saya ingin kembali.
Penindakan itu tadi.
Hukum acara pidana atau.
Konsep yang namanya.
Ada banyak fungsi.
Dirangkum dalam satu.
Yang mestinya kamu saya bisa bekerja sama.
Polisi sebagai penyelidik itu.
Penyelidik dan penyidik.
Itu bagian dari penuntut.
HIR ya.
Teman teman orang kejaksaan itu.
Kalau sudah di.
Sidik dan di.
Ini diserahkan kepada kejaksaan.
Nggak punya lagi hubungan.
Udah pasangan gitu.
Agar komunikasi itu.
Sehingga masih ada distorsi atau celah-celah itu ya?
Dia berjalan sendiri-sendiri.
Yang paling akhir adalah.
Itu seolah-olah berjalan.
Sering mengeluh juga soal.
Itu salah satunya tidak ada.
Penegakan hukum pidana itu.
Kenapa sih terlalu banyak?
Kan penuh gitu.
Umpamanya seperti itu gitu loh.
Nah, karena itu kemudian.
Kalau menurut saya.
Penindakan korupsi itu.
Tidak melulu menghukum.
Tapi juga mengembalikan.
Ini kan juga.
Kalau kita melihat.
Ini cukup berat.
Ini di masa.
Periode yang lama.
Dan sekarang juga mempersiapkan.
Calon pemimpin baru.
Tadi itu bisa.
Perkara perkara yang dulu sangat sensitif.
Yang hampir tidak mungkin terbongkar.
Tapi dibongkar oleh KPK.
Ini menurut saya.
Suatu apa namanya.
Prestasi yang perlu.
Nggak boleh kurang dari ini.
Nah, tapi dia harus meningkat.
Yang hari ini belum maksimal.
Kita bicara penerapan.
Tindak pidana pencucian uang.
Efek jera itu.
Tuntutan yang kita anggap maksimal.
Jadi perspektifnya itu harus lebih luas.
Nggak lagi kemudian menganggap.
Wah, ini kan perkaranya.
Nilainya kecil dan lain sebagainya.
Tidak demikian.
Kalau berhubungan sama kepala daerah.
Dampaknya pasti besar.
Karena dia harus bertanggung jawab.
Kepada satu areal.
Ini harus di treatment.
Sebagai perkara perkara yang luar biasa.
Kita juga berharap.
Soal fungsi fungsi selain penindakan.
Itu bisa dimaksimalkan.
KPK selama ini bekerja untuk itu.
Anggaran juga besar.
Yang harusnya juga bertanggung jawab.
Ini yang belum maksimal.
Rekan rekan di kepolisian.
Di kejaksaan dan lain sebagainya.
Ini menurut saya harus bekerja sama.
Untuk memberantas korupsi.
Atau Pak Fikar ada yang mau
Saya ingin men-stressing satu.
Treatment yang berbeda terhadap.
Tersangka atau terdakwa korupsi.
Yang dilakukan penuntutan oleh KPK.
Itu udah harus mulai diperbaiki gitu.
Satu dituntut TPPU.
Saya kira harus semuanya juga.
Terutama bagi korupsi-korupsi yang besar.
Tetap menjadi watch-nya KPK.
Nggak bisa dihindari juga.
Intervensi kekuasaan itu terhadap KPK juga.
Kalau teman-teman yang di KPK itu kan.
Sudah mewakafkan dirinya kan.
Harus.
Terus melawan.
Artinya itu harus dilakukan gitu.
Jadi stressing terhadap penerapan TPPU itu harus.
Harus betul-betul diperhatikan.
Baru KPK saja yang.
Agak keras gitu.
Penegak hukum lainnya.
Penegak hukum lainnya.
Bisa atau tidak mungkin.
Bisa atau mungkin.
Tadi dalam bayangan saya.
Tidak perlu penjelasan.
Pasalnya pasal berapa dulu?
Kalau dia kena pasal.
Berarti masih ada catatan?
Tapi saya tadi berharap hukuman maksimal.
Dalam konteks.
Memang hanya pasal 2 dan
Yang bisa dihukum mati.
Kalau suap itu memang.
Saya kunci sampai di sana.
Demikian dialog kita malam ini.
Dan kita berharap.
Memang harapan harapan tadi.
Terhadap semua pihak.
Tidak hanya dari penegak hukum.
Tapi juga kita semua juga.
Dan juga bisa mempraktekan.
Yang bisa mencontoh.
Dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.